Meski tidak menjelaskan lebih terperinci.
Di sini kelihatan kayak sedikit lembek ya, busuk gitu kan.
Dan jangan melakukan hal-hal yang dilarang selama penerbangan dan selalu mendengarkan instruksi awak kabin.
Saat ini baru ada dua produk dari dua agen pemegang merek yang telah memenuhi syarat masuk program subsidi kendaraan listrik murni.
Soalnya saya sendiri sebagai pendatang, meskipun saya mungkin sudah lama di Australia.
Provinsi, kabupaten, kota untuk.
Oh gitu. Oh, yang di pojok ya? Yang di corner bukan sih?
Hasil referendum mungkin akan sangat ketat.
Dan kita dapatkan ada 60 ya kurang lebih.
Karena setiap orang biasanya mereka dipanggil dengan beberapa nama yang berbeda.
Misalnya perdagangan Bulog itu tidak ada inilah challenges atau.
Antara tahun 2020 dan 2021.
Insight with Desi Anwar kali ini akan membahasnya.

Yang tinggal di parit-parit.
Kita baru bisa bicara itu untuk persahabatan karena data yang kita olah, ya apakah itu di rumah sakit lain, lingkungan lain bisa lebih tinggi, sama atau lebih rendah, itu juga perlu kajian khusus ya.
Di mana perjalanan dimulai paduan beduk dan munculnya penari.
Ini penampakannya seperti ini, saya coba.
Lalu kemudian mengganti yang sudah memang nggak aktif lagi misalnya kan gitu.
Antrean warga seperti ini bukan hanya sekali saja terjadi di Indonesia.
Yang penting ngerti ya, karena aku pernah loh ada beberapa fanbase yang datang ke kita kayak.
Jadi itu general aja di bagian umum.
Karakteristik lainnya adalah menghadirkan unsur alam dalam rumah.
Nah, kalau terus begitu itu sebetulnya segregasinya akan semakin besar.
Ini menjadi peringatan, Ferdi, karena area atau area yang sekarang berada.
Beberapa hari yang lalu kita dengan Kodamar 2 Surabaya.
Setiap warga negara berhak atas agama dan kepercayaan dan beribadah.
985 orang sudah menjalani tes swab antigen secara acak di posko kilometer 34 Tol Japek ini.
Bisa mencapai 200 km per jam.
Selama di masjid itu mereka tidak melakukan.
Oh, kita kalau misalnya bikin selebrasi mah heboh banget.
Mungkin pertanyaan tersebut lebih pantas untuk dijawab oleh Federasi Sepak Bola Indonesia ataupun cabor lain.
Kemudian dari berbagai negara juga seperti itu.
Tapi karena ini 4 kontainer digabungkan jadi luas ya Bu.
Dan itu yang menyebabkan mungkin ada beberapa tower tidak bisa terselesaikan.
Dan informasi terbaru yang kami dapatkan, boleh dikoreksi ya, korbannya ini bahkan sudah mencapai 8 orang yang tewas.
Andai kata Pak Prabowo nggak punya mitra untuk mengusung beliau.
Jadi bukan suatu yang mutlak, tapi ya siapa tahu kita lihat si karakter Tatiana selamat tidak di film ini.
Oke, boleh. Seperti biasa nih ya.
Yang kerap dijadikan sebagai ajang perjudian.